Soal cewek yang namanya Mira ini. Non, masa sih Non lupa sama wajah kecilnya Non? Saya tahu ibu pembantu di rumah ini. Tapi tolong dong otaknya dipakai sedikit.
Waktu kecil pernah.
Pernah lupa ingatan.
Jadi wajar kan kalau saya lupa sama muka saya sendiri.
Udah deh, lebih baik sekarang Ibu pergi aja.
Emang ibu gak punya kerjaan lain deh, Pak?
Mas Samira bodoh banget deh, Ma.
Mira sampai nggak ngenalin muka Mira waktu kecil.
Untung aja Bu Ambar mau ngingetin Mira.
Saya ke dalam dulu mau beresin yang lain.
Wajarlah kalau kamu sedikit lupa.
Ini foto kan udah lama sekali.
Berapa kamu ini?
Kan sekarang kamu makin besar.
Makin cantik Mama lihat.
Kamu tahu nggak?
Waktu Mama menerima surat dari kamu.
Mama merasa dunia Mama tuh seperti mau runtuh.
Putus asa.
Mama merasa kita nggak akan pernah bisa ketemu lagi.
Sekarang yang Mama lihat kamu ada di hadapan Mama.
Mama nggak percaya.
Mira nggak niat menulis surat itu.
Surat itu juga mirip.
Mira dipenuhi dengan air mata, Ma.
Mira benar-benar nggak kuat.
Yang penting sekarang.
Semua keinginan dan harapan kita udah terwujudkan.
Kita nggak akan pernah terpisah lagi.
Jadi gadis itu mengaku kalau surat itu bikinan dia.
Aku sendirilah yang membuat surat itu.
Kamu nambah lagi nggak?
Segini aja tuh udah ngelebihin porsi aku biasanya, tau nggak?
Bagus kalau misalnya perut aku bentar lagi nggak meletus.
Aku ke sana dulu ya.
Ada yang jualan itu tuh, arum manis.
Keke suka banget soalnya.
Cuma informasi itu yang bisa saya berikan.
Agak susah ya.
Iya, saya tahu, saya tahu.
Tapi saya benar-benar harus ketemu sama gadis itu.
Saya tunggu kabarnya.
Saya mau beli.
Padahal tadinya tinggal selangkah lagi untuk menemui Anissa.
Tapi sekarang aku harus memulai lagi dari awal.
Aku gak akan nyerah sampai aku berhasil memenuhi pesan terakhir dari kamu.
Ya ampun.
gimana nih pacarnya

Kamu yang pemilik selendang itu?
Kan? Dan
ter maintenant jadi pak save einsi
Iya. Oke. Aku.

Deh.
Ayo, kamu harus buru-buru kan?
Aku duluan ya.
Dan sekali lagi aku minta maaf.
Yaudah, kita harus nyebrang jalan kita.
Kita naik dari situ.
Kamu gak apa-apa?
Jadi nama cewek itu Anissa.
Siapa nama gadis itu?

Jangan-jangan dia Anissa yang aku cari-cari.
Tapi belum tentu juga dia Anissa yang aku cari.
Gadis yang mengaku sebagai Mira itu.
Bilang kalau surat bikinan ibu adalah buatan dia.
Keterlaluan.
Tega-teganya ya dia berlaku seperti itu.
Apa sih motif dia, Bu?
Sejak pertama kali aku ketemu sama dia.
Perasaan aku udah gak enak.
Mira adik aku.
Aku kenal dia dengan sangat baik, Bu.
Dia adalah orang yang baik hati.
Tapi yang satu ini.
Sangat bertolak belakang sama dia.
Dan aku semakin yakin.
Kalau dia bukan Mira.
Dia hanya pura-pura sebagai Mira.
Kita harus memberitahukan nyonya.
Ibu harus bilang terus terang sama nyonya.
Kalau ibu yang membuat surat itu, Non.
Saya nggak setuju.
Ibu tahu kan resikonya.
Kalau ibu dipecat gimana?
Ibu sudah siap kok.
Kesalahan ibu, Non.
Satu hal yang paling bodoh yang ibu pernah lakukan, Non.
Kalau saja ibu tidak membuat surat itu.
Pasti nggak ada orang yang mengaku-ngaku.
Anak kandungnya Nyonya, Non.
Saya nggak setuju, Bu.
Saya nggak mau kehilangan Bu Ambar.
untuk saat ini

Saat ini yang sayang.
Sama saya dengan tulus.

Bapak dan Bu Ambar.
Saat saya jatuh.
Cuma ada Bu Ambar.
Kalau Bu Ambar pergi.
Ya Allah, Evita putriku.
Padahal kelihatan hidup kamu itu.
Memiliki segalanya, Nak.
Tapi sebetulnya kamu sangat menderita, sayang.
Terserah Non Evita saja.
Ibu akan nurut, Non.
Kalau memang ibu nggak boleh ngomong sama Non.
Ibu akan selalu menjaga Non.